Tapi tenang aja, Mama Adriana tuh pasti balik kok.
Iya sayang, Papi cuma khawatir. Ini udah malam, Adriana sendirian di luar coba.
Dan papi cuma nggak bisa ngebayangin dia mau tidur di mana, di mamanya aja nggak ada.
Tempat lain aja nggak ada. Perempuan loh, malam-malam di luar sendiri lagi.
Papi bener-bener udah dibutakan cinta bohong-bohongannya si Adriana.
Sampai khawatirin Adriana tidur di mana segala lagi.
Pas tiba-tiba Reva datang nih ya, Pa ya.
Ya udah, akhirnya Boy ngelawan Bang Chandra itu dengan sepenuh hati. Menang deh, Pa.
Pasti seru banget tuh, Boy.
Tapi berarti kamu itu menang demi Reva dong, Boy.
Alhamdulillah sih, Pa.
Tapi sebenarnya Boy itu gak mikirin menang atau kalah, Pa.
Ya iyalah Boy, Reva pasti seneng banget.
Dan dia makin cinta sama kamu, Boy.
Sama seperti mama kamu.
Mama kamu tuh cinta banget sama papa.
Ini Adriana sebenarnya ngomong apa sama mama ya?
Kok lama banget?
Eh, gak usah, Pa, jangan.
Ngintip itu gak bagus lah, Pa.
Udah kayak nyuri tau.
Oh, jadi kalau nyuri tahu tuh nggak boleh?
Kalau nyuri tempe?
Lagi.
Ayo.
Jangan.
Weh.
Itu yang benar.
Sensei.
Jangan dulu putus asa ya. Sensei masih punya.
Semangatnya lagi, Stel. Dan kelihatannya aku.
Sensei dalam keadaan seperti ini. Aku akan tetap setia nemenin Sensei.
Sampai kapan pun. Makasih ya, Stel.
Ya udah. Sekarang udah malam.
Sebaiknya kamu pulang aja.
Aku juga mau pulang, mau istirahat.
Kamu bisa pulang sendirian?
Apa nggak sebaiknya kita temui guru besar?
Kita minta petunjuknya.
Kita berlatih lagi.
Dan kita bangun kembali dojo ini, Sensei.
Gue gak kepikiran sampai sana sih.
Tapi thanks udah mau care sama.
gue.
Orangnya tuh sebenarnya baik, Tante.
Dia punya tiga perusahaan besar.
Dan dia punya rumah di mana mana.
Properti juga, Tante.
Dan itu semua bukan hanya ada di Indonesia.
Tapi di luar negeri juga.
Ganteng sih, Tante.
Ganteng banget malahan.
Ya agak Indo-Indo gitu.
Tapi itu semua gak ada apa-apanya.
Itu gak akan ada artinya buat aku.
Mau lebih kaya, lebih ganteng, cuma Boy.
Yang ada di hati Adriana, Tante.
Aku nih bener-bener jadi gak enak banget deh.
Sama si Adriana.
Kayaknya tuh Adriana itu bener bener.
Kalau gitu Boy mau istirahat dulu ya.
Papa juga istirahat udah malam, jangan nguping.
Langsung ke kamar kamu.
Jangan mau kalau diajak nimbrung sama mama kamu.
Jalan ya, Pak ya. Ya.
Apa, Ma?
Adriana kan tamu.
Dan Adriana ke sini pengen ketemu sama mama.
Bukan sama Boy.
Ya kan, Adriana?
Eh, tapi kan.
Kamu kenal sama Adriana, berarti Adriana itu tamu kamu juga tahu.
Duduk. Ngobrol, duduk.
Boy duduk sini ma.
Ya terserah kamu ngajak ngobrol apa aja bebas.
Yang penting bertanggung jawab.
Mama ambil dulu ya di kamar.
Sebentar aja kok.
Jangan lama.
Adriana udah pulang, Ma?
Jadi mama tinggalin dia sendirian di bawah?
Ya, tenang dong.
Masa ditinggalin sendirian.
Ditemanin sama si boy ganteng.
Mama kan yang sengaja ngundang Adriana ke sini malam ini.
Mendingan papa fitness deh biar sehat daripada fitnah, Pa.
Ngapain dong Adriana malem malem begini ke rumah?
Papa tuh ternyata.

Mama ceritain sedikit deh gosipnya.
Adriana itu lagi sedih.
Adriana tuh lagi galau.
Kasian Pa, dia pengen curhat sama mama.
Pakai ditemenin sama Boy segala.
Kalau gitu papa harus temenin.
Eh, nggak usah, papa.
Bahaya berdua.
Enggak, kan ada mama. Mama kan biar ini urusan istri-istri, urusan ibu-ibu.
Suami istirahat aja, udah malam.
Jangan pakai akal akalan mama lagi loh.
Enggak lah, Pa.
Kasian namanya orang sedih. Dah.
Udah dong, papi jangan kayak gitu.
Reva tuh jadi gak tenang loh ngeliatin papi dari tadi.
Papi tenang aja.
Mama Adriana tuh pasti balik kok.
Ini udah malam.
Adriana sendirian di luar coba.
Dia mau tidur di mana?
Di mamanya aja nggak ada.
Tempat lain aja nggak ada.
Perempuan loh, malam-malam di luar sendiri lagi.
Papi bener-bener udah dibutakan cinta bohong-bohongannya si Adriana.
Sampai khawatirin Adriana tidur di mana segala lagi.
Si Adriana kan banyak duit, Pi.
Tidur di hotel bintang 5 juga bisa dia.
Sampai jumpa.